Oke Mas, sampai ketemu.
Ih, ada temennya si Enon.
Gak usah, Bi, ngerepotin.
Udah kasih apa aja yang ada di rumah.
Ya, eh, Neng, sering-sering main ke sini ya.
Tuh si Non kasihan sendirian ah.
Mendingan sekarang bibi ambilin.
Ntar anterin ke kamar langsung ya.
Bibi teh ke dapur dulu ya.
Mau nyiapin dulu minumannya.
Makasih ya, Bi. Iya.
Boy.
Gue kayaknya ngerasa sekarang tuh.
Lebih deket sama dia, Sin.
Daripada sama nyokap tiri gue.
Mendingan dia aja jadi mama tiri lo.
Daripada si Adriana kan?
Ya Be, tadi kita mampir ke kantor polisi dulu, Be.
Ngasih tahu aja ke polisi kalau.
Anak Black Cobra itu mulai bikin masalah lagi di jalanan.
Polisi memang mesti dilibatin.
Tapi itu idenya Haikal sama Ian.
Itu acara TV apaan sih? Gak bagus tuh.
Nggak baik, nggak baik.
Kebanyakan yang jahat on di situ.
Lihat nanti si jagoannya bakal nangkep tuh penjahatnya.
Baru dibawa ke polisi. Lu.
Tolong si Ian.
Kalau mau niru itu yang baiknya, bukan yang jeleknya.
Ya, tapi kan kalau pemain sama ceritanya baik,
Itu lebih baik.
Kalau ceritanya kayak gitu, baik-baiknya doang.
Gak bagus, Yan. Sama aja ada ceritanya.
Kayak hidup lo kan?
Kalau lempeng-lempeng aja, gak enak.
Pasti ada masalahnya terus.
Iya Yan, bener Yan.
Di TV tuh ada cerita tokoh jahatnya nggak apa-apa.
Yang penting kan ada toko baiknya juga.
Kalau semuanya toko jahat atau semuanya toko baik.
Harus ada bandingannya, Yan.
Masa jahat semua atau baik semua?
Ya nggak bisa begitu dong.
Tapi ada juga kan tokoh haji yang jahat.
Dan menyerukan kebaikan.
Jangan lihat jeleknya aja.
Harus ada kejelasan dari ceritanya sendiri.
Kalau yang jelek tuh nanti pasti dapat hukuman.
Begitu. Iya, ada kok.

Makanya jangan nonton setengah-setengah.
Oh, jadi semuanya ada penyelesaian akhirnya gitu?
Udah akrab banget sama si Clara model.
Hmm, apa gue adu domba aja ya sama Reva?
Biar Clara buru-buru tersingkirkan.

Sayang, kamu kenapa murung kayak gitu?
Kamu kan sudah mendapatkan apa yang kamu mau.

Pasti dia sangat mencintai Boy.
Tapi Mas lihat sendiri kan kalau mamanya Boy itu punya calon.
Yang terbaik menurut mamanya Boy untuk Boy.

Kayak kita lihat tadi di mall.
Dan aku takutnya.
Karena cintanya ke Boy itu.
Gak kesampean karena mamanya Boy.
Enggak, enggak.
Gak boleh itu sampai terjadi.
Sampai depresi, apalagi dia masih SMA.
Aku juga gak mau hal itu terjadi kepada Reva.
Maka dari itu kita.
Sebagai orang tua yang sangat.
Menyaingi Reva, kita harus bikin Reva sadar.
Kalau Boy itu gak terbaik.
Sikap mamanya kayak gitu ke Reva.
Kamu benar sekali, Adriana.
Yaudah deh, gini aja, Mas.
Aku buru-buru pulang ke rumah.
Aku mau ngasih tahu ke Reva tentang Clara.
Cewek yang tadi kita ketemuin di mall.
Boleh ya, Mas?
Makin cepat, makin baik.
Kalau gitu sekarang Mas antar kamu ke rumah ya.
Eh, nggak usah, Mas.
Mas kan buru buru harus ke kantor.
Jadi biar aku naik taksi aja.
Nanti kita cari taksi di depan.
Turun depan ya. Thank you, Mas. See you. Hati-hati, sayang.
Makanannya, Bu? Enak, Pak.
Sejujurnya saya ngajak wudhu.
Saya memang pernah mencintai Bu Devi.
Bu Devi gak pernah mencintai saya.
Dan orang yang tulus mencintai saya.
Saya ingin menjalin rumah tangga dengan orang yang tulus mencintai saya.
Karena saya berharap kelak rumah tangga saya akan menjadi rumah tangga yang
Tapi maaf nih, Pak Amir.
Saya nggak mau dipermainkan.
Pernikahan itu sakral seumur hidup.
Tapi saya tidak mau kalau di tengah-tengah Pak Amir meninggalkan saya.
Demi Bu Devi atau yang lainnya.
Saya menikah karena Allah.
Suatu saat nanti.
Bu Dona menjadi istri saya.
Dan menjadi tanggungan saya.
Saya akan bertanggung jawab sebagai suami.
Yang membuat Bu Dona selamat dunia akhirat.
Jangan sampai Pak Amir menyebutkan nama Bu Devi di depan saya.
Kalau emang Bu Dona sudah menerima lamaran saya.
Yaudah, Pak Amir.
Jangan ditunda-tunda lagi.
Kan kita udah tua toh.
Gak perlu ke toilet.
Di tengah-tengah ada gelembung.
Udah saatnya hati berdua kita nyambung.
Cincin ini bukanlah emas.
Yang ada di etalase-etalase.
Tapi paling tidak.
Cincin ini bisa membuat.
Jari-jari Bu Dona yang imut.
Si nyomud teh bisa marah kalau Non Repa.
Ketahuan bawa temennya ke dalam rumah.
Gue liat lo megang sepatu gak usah diumpetin lagi.
Itu sepatunya siapa?
Enggak, busuk, dekil.
Kayak cabe-cabean. Masuk.
Sepatu dekil kayak cabe-cabean.
Sepatu kayak anak sekolahan juga itu kayaknya.
Surti kan selalu pakai sendal.
Kok tiba-tiba ada sepatu ya?
Gue mencium bau-bau kebohongan dan bau-bau pengkhianatan.
Dia pikir gue bego.